Berbukalah dengan yang manis.
Itulah kalimat yang sering kita dengar saat bulan puasa.
Apalagi saat dahaga ingin disegarkan.
Dan rasa lapar mulai mendera.
Kita sering kalap ingin berbuka dengan yang serba manis-manis.
Jelang buka puasa, setiap sudut menawarkan deretan pedagang.
Yang menjual aneka makanan dan jajanan manis.
Banyak alasan mengapa masyarakat lebih memilih.
Untuk berbuka puasa dengan makanan atau minuman manis.
Biasanya kalau nggak es buah, es kuwut, atau nggak puding.
Kayak gitu-gitu sih. Karena kan kita udah seharian puasa ya.
Jadi butuh yang manis gitu.
Karena mulut kan seharian pahit.
Jadi yang manis-manis dulu aja, biar seger lagi.
Berbuka dengan yang manis-manis boleh-boleh saja.
Tapi hati-hati kebablasan.
Jangan sampai makanan yang dikonsumsi saat berbuka.
Asupan gula memang penting bagi tubuh manusia.
Namun Kementerian Kesehatan telah mengatur.
Bahwa dalam satu hari termasuk saat puasa.
Kebutuhan gula manusia dewasa adalah.
Sebanyak 50 gram atau sekitar 4 sendok makan.
Biasanya menu berbuka puasa di Indonesia.
Akan diawali dengan segelas teh manis.
Langsung dilanjut sama cemilan yang manis.
Misalnya seperti kue cubit.
Dan harus ada yang seger-seger juga.
Seperti es buah atau es campur.
Nanti setelah buka puasa yang tadi.
Dilanjut dengan makan nasi.
Yang ada ayamnya, tahunya, dan juga ada sayurnya.
Kira-kira kalau semua ini dimakan langsung dalam satu malam,
Nah, kira-kira berapa ya?
Kandungan gula di setiap minuman dan makanan yang kita santap.
Dalam segelas teh manis misalnya.
Mengandung setidaknya 14 hingga 20 gram gula.
Sementara es buah bisa mengandung 62 gram gula.
Satu piring nasi memang hanya mengandung sekitar 0,08 gram gula.
Namun jika terlalu banyak,
Bisa meningkatkan kadar gula dalam darah.
Belum lagi jika menghitung camilan manis dan kue.
Jadi jika di total.
Saat berbuka puasa kita bisa mengkonsumsi.
Lalu apa yang terjadi jika terlalu banyak
Dalam 12 dan 13 jam ini kita sudah mengistirahatkan organ-organ.
Sehingga terjadi perbaikan-perbaikan dari semua organ.
Kalau kita paparkan secara tiba-tiba.
Maka ya tubuh pun akan terkaget-kaget lah istilahnya.
Dampaknya kalau terjadi terus-menerus.
Kadar glukosa darah yang tinggi tentu akan menyebabkan banyak kerusakan di organ lain.
Dan kalau pembuluh darahnya terpapar oleh gula darah yang cukup tinggi,
Bisa mengakibatkan kerusakan.
Di pembuluh darah.
Nah, kalau sudah rusak pembuluh darah.
Bayangin pembuluh darah itu ada dari ujung kepala sampai ujung kaki.
Balik lagi kalau rusaknya di kepala bisa stroke.
Rusaknya di jantung, serangan jantung.
Dr. Maya Kumuwati menyebut.
Menghindari lonjakan glukosa bisa dilakukan dengan makan karbohidrat tinggi serat.
Dan menghindari makanan manis.
Lalu saat berbuka, Anda bisa memulai dengan makan buah potong.
Baru setelah itu minum.
Jeda dahulu dengan sholat maghrib.
Lalu kemudian baru makan besar.